Ingin anaknya menjadi seorang polisi, seorang pedagang bubur malah tertipu ratusan juta rupiah oleh anggota Polri.
Korban mengaku rugi hingga mencapai 310 juta rupiah.
Ingin anaknya menjadi seorang polisi, seorang pedagang bubur malah tertipu ratusan juta rupiah oleh anggota Polri di Cirebon, Jawa Barat.
Didampingi oleh kuasa hukumnya, pedagang bubur bernama Wahidin memperlihatkan beberapa barang bukti tindakan penipuan itu kepada awak media Sabtu sore.
Wahidin mengaku menyetor hingga 310 juta rupiah kepada pelaku berinisial S, anggota polisi berpangkat AKP, dan seorang PNS Polri berinisial N.
Meski telah mengumpulkan uang sebanyak itu, putranya tetap tidak lolos dalam seleksi Bintara Polri tahun 2021-2022 lalu.
Nah, dia bisa menjanjikan bahwa anak saya masuk Polri dengan sejumlah uang yang harus saya setorkan ke temannya yang bernama Saudari Muriana.
Katanya dia sebagai PNS Mabes Polri. Itulah makanya saya serahkan semuanya dengan total 310 juta.
Dikonfirmasi pada Minggu, Polres Cirebon Kota mengaku telah menangkap pelaku.
Polisi juga mengaku masih berupaya terus mengembangkan kasus tersebut.
Kepolisian mengaku tidak akan mentolerir kasus serupa di kemudian hari.